Seorang pria ditemukan tewas bersimbah darah di bibir jurang di kawasan Cicalengka, Kabupaten Bandung pada Kamis pagi.
Korban yang diduga dibunuh ini terluka di bagian wajah, tangan, dan punggungnya.
Kamis pagi, warga Jalan Candi Kampung Malimping, Desa Tenjolaya, Cicalengka, Kabupaten Bandung digegerkan dengan penemuan sesosok mayat pria tanpa identitas di bibir jurang.
Mayat ini ditemukan dengan beberapa luka benda tajam di bagian wajah, tangan, dan punggungnya.
Darah korban yang diduga merupakan korban pembunuhan ini juga berceceran di jalanan sepanjang 200 meter.
Tugas Inafis Polres Bandung yang datang ke tempat kejadian perkara langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dengan mengambil sidik jari dan mencari identitas korban.
Namun tidak ditemukan satu identitas pun di tubuh korban.
Namun di seberang lokasi korban tersungkur, petugas menemukan sepasang sendal dan bercak darah yang menempel di tembok yang diduga milik pelaku.
Kondisinya ada terluka.
Di bagian muka dan punggung serta tangan.
Diperkirakan pelaku menggunakan senjata tajam.
Diduga berarti indikasinya ada penganiayaan atau seperti apa?
Diduga indikasinya ada penganiayaan yang menyebabkan seseorang atau lebih. Itu bacokan atau apa, Pak? Bacokan, ya, senjata tajam.
Polisi akan melakukan penyelidikan lebih lanjut dan pengejaran terhadap pelaku.

Setelah dilakukan identifikasi, jenazah korban dibawa ke bagian forensik Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih Kota Bandung guna dilakukan otopsi.